Seragam menu dessert yang dikreasikan dengan es krim ini disajikan dalam Sherpa Meeting kedua G20 di Labuan Bajo, NTT.
Ya, hal ini dilakukan agar kuliner tradisional Indonesia dapat semakin dikenal di kancah internasional.
Sherpa Meeting kedua merupakan pertemuan delegasi anggota G20 yang membahas isu non-finansial.
Acara ini diadakan pada 10 sampai 13 Juli 2022 di Labuan Bajo, NTT.
Yili Indonesia Dairy menjadi salah satu perusahaan yang turut berpartisipasi dalam menyukseskan acara tersebut.
Yili Indonesia menyediakan booth es krim gratis dan menyajikan menu lokal untuk jamuan dessert pada welcoming dan gala dinner di Ayana dan Pelataran Labuan Bajo.
Tujuannya agar menu tradisional dapat menjadi menu yang mendunia.
Mangarian Joy Mochi Ice Cream adalah salah satu menu spesial yang disajikan.
Kreasi menu dessert ini memadukan kuliner lokal asal NTT, yakni roti kompyang yang dipadukan dengan es krim mochi Joyday dari Gili.
Corporate Executive Chef Rayan mengatakan varian rasa es krim yang beragam cocok dipadukan dengan makanan lokal.
Ia mengaku bangga dapat membuat menu tersebut.
Wijen. Ya. Nah, mungkin yang spesial atau yang membedakan dengan dessert lain nih apa nih?
Dessert ini spesialnya adalah kita angkat dari UMKM Cikompiang dan dipadu dengan Joy Day Ice Cream Mochi.
Ini enak banget. Biar dia
Itu pas. Gitu ya.
Disebut dengan seperti hard floor, hard bread.
Tapi dipadu dengan mochi yang kenyal.
Jadi interaksi di dalam mulut tuh luar biasa.
Co-Sherpa G20 Indonesia Edi Priyo Pambudi menyatakan Indonesia memiliki potensi kekayaan kuliner yang dapat dikembangkan.
Kreasi kuliner lokal adalah salah satu cara yang unik untuk menarik minat dunia.
Karena emang enak sekali itu.
Ya, dia kan itu ada flavorsnya kan ada apa cinnamonnya ya.
Ya, kita harapkan ini bisa juga diikuti nanti oleh produk-produk yang lain.
Dan bisa memberikan contoh juga untuk produk yang lain untuk bisa mengembangkan hingga ke standar internasional.
Karena kami lihat tadi semua delegasi dari luar negeri juga sangat menikmati itu.
Edi berharap kekompakan semua pihak semakin terbentuk untuk berkolaborasi.
Memperkenalkan kuliner lokal ke kancah internasional.